Putri usus goreng, kok kamu malah diem?
Pokoknya aku minta sama kamu, kamu jangan nemuin Om Raymond.
Aku mohon banget sama kamu, ya, gak usah.
Udah sekarang ini deh Putri usus goreng.
Aku gak masalah kok kalau aku harus kerja capek-capek, harus banting tulang, bahkan kerja beberapa pekerjaan juga gak apa-apa.
Yang penting aku bisa bantuin kamu biar biaya kuliah kamu.
Daripada kamu di sini, kamu ambil beasiswa dari Om Raymond, terus kamu ditekan-tekan sama dia.
Aku gak mau, aku maunya pacar aku yang.
Siapa pun yang memberikan beasiswa.
Nah, menurut saya.
Itu sangat menguntungkan.
Jadi saya sarankan buat kamu, Putri, terima saja beasiswa itu.
Sangat menguntungkan buat siapa, Pak?
Atau buat pihak kampus?
Supaya apa Putri terima?
Supaya pihak kampus bisa seenak-enaknya mencabut beasiswa itu lagi kayak kemarin.
Enggak, Pak. Kali ini biar saya yang bantuin Putri.
Dia akan jadi mahasiswa reguler di kampus ini.
Saya permisi duluan ya, Pak ya.
Pak Raymond ada meeting di sini?
Saya justru mau ketemu Bu Nawang.
Bu Nawang ada waktu sebentar aja.
Saya mau bicara penting banget sama Bu Nawang.
Saya sih masih ada 30 menit, Pak, sebelum saya mulai kerja.
Emangnya ada apa, Pak? Kok Bapak datang ke sini untuk nemuin saya?
Ini soal asetnya almarhum Pak Jaka.
terima kasih mbak
Emangnya ada masalah apa sama aset almarhum suami saya, Pak?
Sebaiknya kita bicarakan ini dengan private.
Saya tidak mau ada orang lain yang mendengar ini.
ngorung kita berkgrok ingon umpamu
Dan dengan pembicaraan saya yakin ibu tidak akan menyangkanya.
Sebenarnya apa yang Pak Remon sampaikan ke aku?
Kenapa Pak Raymond sepertinya tegang sekali?
Apa ada masalah dengan perusahaan Mas Jaka dulu?
Pangeran Batu Bata.
Apa sih Putri usus goreng?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu ngapain mau ke kantornya Om Raymond?
Udah deh gak usah, mau cari masalah kan.
Aku gak mau cari masalah, Putri Usus Goreng.
Tapi kan aku gak tau niat Om Raymond apa.
Aku gak mau ya, kalau dia tuh gak tulus kasih beasiswa ke kamu.
Terus ntar kamu malah diteken lagi dan ini ada hubungannya sama rencana dia sama Mel untuk neken kamu, aku gak mau.
Pokoknya aku mau kamu kuliah sini dengan tenang.
Makanya aku tuh lebih nyaranin kamu.
Kalau kamu tuh ambil jadi mahasiswa reguler aja.
Daripada pakai jalur beasiswa.
Tapi aku juga yakin kalau Om Raymond itu gak punya niat jelek sama aku.
Jadi aku mohon kamu gak usah nemuin Om Raymond.
Ya masalahnya kan aku gak terlalu kenal sama Om Raymond.
Aku tahu sih Om Raymond emang deket sama.
Ibu.
Tapi aku gak percaya sama dia.
Apalagi kalau inget-inget dulu, dia pernah ngelakuin apa aja ke kamu.
Pangeran belum tahu kalau hubungan ibu sama Om Raymond sekarang lagi merenggang.
Dan semuanya karena Mel gak restuin mereka.
Gue jadi inget kalau Mel tadi ngajakin gue ketemuan.
Dia mau bahas apa ya sama gue?
Goreng, kok kamu malah diem?
Pokoknya aku minta sama kamu.
Kamu jangan nemuin Om Raymond.
Ya, gak usah.
Ya udah sekarang ini deh Putri usus goreng.
Aku gak masalah kok kalau aku harus kerja capek-capek.
Harus banting tulang, bahkan kerja beberapa pekerjaan juga gak apa-apa.
yang penting aku bisa bantuin kamu biar biaya kuliah kamu
Daripada kamu di sini.
Kamu ambil beasiswa dari Om Raymond.
Terus kamu ditekan tekan sama dia.
Aku gak mau.
Pacar aku yang paling aku sayang ini bisa kuliah dengan tenang.
Dan bisa nyelesain kuliah dia dan menggapai semua cita-cita dia.
Itu alasannya kenapa aku daftarin kamu dan aku bayarin kamu untuk jadi mahasiswa reguler.
Pakai uang aku sendiri loh.

aku merasa kaget
aku merasa kaget
risky pasti baper lagi
Untung aja si Citra nyusulin si Rizky tuh.
Coba aja kalau nyamperin gua tadi.
Yang ada gue bakal kikuk, Ji, gara-gara masalah semalam.
Kok malah untung sih, Tak?
Harusnya tuh lu mikir ya.
Jangan-jangan Citra menghindar dari lu.
Karena dia udah tahu perbuatan lo ke bokapnya kemarin.
Tuh lu liat dong, dia udah dada-dada gitu.
Lu apaan sih, Ji?
Jangan bikin gue jiper deh.
Saya banget punya temen.
Panik kan lu, makanya jangan macem-macem.
Kalau gue kasih tahu.
Nah, daripada lu pusing, kita samperin Putri sama Pangeran aja tuh.
Udahlah, biar aku aja yang ngurus soal beasiswa aku sendiri.
Aku juga tahu kok apa yang harus aku lakuin.
Karena aku gak mau kamu nemuin Om Raymond.
Ya pokoknya aku gak mau kalau ada orang yang neken-neken kamu ya.
Ngapain lu ketemu Om Raymond?
Tapi sekarang nggak tahu deh, dilarang sama pacar gue.
Kirain ada yang mau silaturahim sama calon bokap mertua.
Ya maksud gue Om Raymond lah.
Kan Om Raymond mau jadi calon bokapnya Putri.
Gue pikir ada hubungannya sama Mel.
Ya ngapain juga gue bahas-bahas Mel.
Itu kan masa lalu.
Males kali bahas yang udah lalu-lalu.
Lagian kalau gue bahas-bahas Mel, yang ada gue dipelototin sama bodyguard baru lu.
ih anak aja bodyguard
Aja bodyguard.
Orang aku cewek yang ada yang bodyguard itu.
Gak apa-apa kan namanya bodyguard cinta aku.
Putri usus goreng jangan di sini dong, aku malu.
Lu ngapain nusuk-nusuk gue, Tak?
gak ada apa
Kan kita juga sama mainannya.
Pacar kita maksudnya.
Kenapa nggak di ruang meeting, Pak?
Oh ya, ini kebetulan ruang private saya kok, Bu.
Jadi sebenarnya apa yang mau diomongin Pak Raymond?
Ibu pernah bilang sama saya.
Almarhum Pak Jaka.
Nang kelilit hutang.
Tidak benar sama sekali, Bu.
Maksudnya tidak benar?
Setelah kematian Pak Jaka.
Perusahaan baik-baik aja, Bu.
Memang ada hutang.
Tapi tidak seberapa.
Kenapa?

untuk lewat jalan tujuh axter
untuk lewat jalan tujuh starving
untuk lewat jalan tujuh buds
untuk lewat jalan tujuh smith

untuk pebaca nik intuitih